Warga Bandung mulai memadati Gedung Merdeka di Jalan Asia Afrika.
Kawasan ini memang menjadi pilihan warga untuk menikmati ngabuburit.
Tapi Rabu sore ini mereka tak hanya sekedar ngabuburit.
Mereka juga akan menyambut hari kemenangan bagi umat Muslim.
Kapolda Jawa Barat Irjen Bambang Waskito melarang adanya takbir keliling.
Warga dipersilahkan mengumandangkan takbir dari wilayah masing-masing.
Polrestabes Bandung akan mempersiapkan 1.550 personel untuk mengamankan malam takbiran ini.
Dan sebagian dilengkapi dengan senjata lengkap untuk memberikan rasa aman kepada warga.
Ya, untuk mengetahui informasi terkini menjelang Hari Raya Idul Fitri di Jawa Barat,
Tepatnya di Kota Bandung.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Osa Budi Santosa.
Kita sapa bersama-sama. Selamat malam, Osa.
Bagaimana suasana di tempat Anda berada sekarang?
Sepertinya cuaca ini cukup basah ini ya, turun hujan di sana sama seperti di Jakarta.
Lalu bagaimana kondisi pengamanan menjelang takbiran di hari terakhir bulan Ramadan ini?
Ya, Olive, hari ini memang sore ini hujan sangat deras.
Baru saja agak reda ini dan suasana di Jalan Asia Afrika memang lebih sepi dibandingkan satu jam yang lalu.
Dan sepertinya memang takbir keliling agak susah untuk dilakukan mengingat cuaca yang berubah-ubah di Kota Bandung.
Warga memang dihimbau juga untuk melakukan takbir di masjid ataupun di lingkungan rumah masing-masing.
Agar suasana aman dan nyaman terjaga di Kota Kembang ini.
Sementara itu, informasi yang kami himpun.
Ada 1.550 personel polisi yang akan disebar di seluruh kota Bandung.
Untuk mengamankan malam takbir pada malam hari ini.
Selain itu juga dilengkapi pula pasukan Brimob dengan senjata lengkap yang akan disebar.
Pula di beberapa titik tempat para warga berkumpul untuk memberikan rasa aman tentu saja.
Baik juga di tempat-tempat pusat perbelanjaan juga rumah ibadah.
Iya, kira-kira pukul berapa ini nanti puncak keramaian dari acara takbiran yang sudah tidak boleh dilakukan secara berkeliling kota?
Melainkan di wilayah masing-masing permukiman warga di Bandung.
Ya, saat ini pun Gema
Takbir juga sudah berkumandang di masjid-masjid yang ada di sekitar Asia Afrika.
Untuk seperti yang tadi Anda tanyakan, apakah ada puncak pengumpulan massa?
Sepertinya tidak, karena seperti juga pada tahun lalu, takbir keliling juga sudah dihimbau untuk tidak dilakukan.
Jadi memang warga tetap berkumpul di wilayahnya masing-masing.
Tapi tadi sebelum hujan turun, beberapa warga juga sudah membunyikan atau menyalakan kembang api.
Dan itu terdengar di beberapa lokasi, termasuk juga di wilayah Jalan Asia Afrika.
Kegembiraan warga Bandung dalam menyambut Idul Fitri sangat terasa, auranya sangat terasa.
Bahkan tadi ketika saya sempat berkunjung ke Masjid Raya, masyarakat tumpah ruah di sana.
Tapi karena cuaca hujan, mereka kemudian mencari tempat yang teduh agar tidak basah di malam takbir kali ini.
Tapi yang pasti aura malam takbir malam hari sangat meriah di Bandung.
Ya, baik. Ya, penuh sukacita sekali nampaknya suasana di sana.
Terima kasih Osa sudah melaporkan langsung dari Kota Bandung, Jawa Barat.